Laga Persebaya Surabaya kontra Arema FC di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya yang berlangsung Minggu sore sempat diwarnai bentrok antara ribuan orang supporter Persebaya dengan petugas keamanan.
Melihat banyaknya supporter yang mencoba untuk menerobos pagar pengaman, membuat petugas keamanan melakukan tindakan dengan menghalau supporter.
Aksi saling lempar batu antara supporter dengan petugas keamanan pun terjadi.
Bahkan petugas sempat menembakkan gas air mata dan memukul mundur supporter dengan water cannon.
Keadaan kembali tenang ketika petugas keamanan memutuskan untuk membuka pintu masuk ke stadion sehingga ribuan supporter tersebut bisa masuk ke dalam stadion.
Dan melihat pertandingan yang dimenangkan oleh Persebaya Surabaya dengan skor 1-0.
Akibat dari kejadian ini, pagar pengaman serta gerbang pintu masuk supporter roboh dan berantakan.
Bahkan sejumlah kaca mobil pecah.
Akibat terkena lemparan batu.